Idul Adha menjadi momen yang sangat ditunggu-tunggu umat muslim untuk berkurban.
Bagaimanakah situasi perayaan Idul Adha para jamaah haji di Tanah Suci Mekah?
Serta jangan lewatkan siaran langsung suasana hikmat Hari Raya Idul Adha.
Dari Masjid Istiqlal Jakarta dan beberapa kota di Indonesia.
Ikuti Sholat Idul Adha 1439 Hijriah, Rabu 22 Agustus jam setengah 7 pagi, live di CNN Indonesia.